Gunung Merapi meluncurkan 11 kali awan panas guguran ke arah tenggara di Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pada Rabu jelang tengah malam hingga Kamis dini hari.
Awan panas meluncur sejauh kurang lebih 5 km.
Inilah video dari kamera pengawas milik Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG Yogyakarta.
Yang menangkap kejadian awan panas guguran.
Awan panas pertama terpantau pada pukul 23 lebih 18 menit waktu Indonesia Barat.
Dan terjadi secara terus-menerus setidaknya selama 1 jam.
Meski awan panas meluncur ke tenggara, namun arah angin mengarah ke barat dan menyebabkan hujan abu setidaknya.
Di dua kecamatan di Kabupaten Magelang, yaitu Kecamatan Dukun dan Sawangan.
Seismograf mencatat durasi maksimal awan panas mencapai 570 detik.
Dengan amplitudo 75 mm.
BPPTKG melaporkan mulai pukul 1.30 dini hari, seismograf didominasi gempa-gempa guguran.
Pasca kejadian awan panas guguran.
Awan panas ini diperkirakan berasal dari kubah lava Merapi yang berada di tengah kawah.
Yang pada laporan terakhir BPPTKG bervolume lebih dari 3,2 juta meter kubik.